Dispenser sama tabung gas pelukan.
Mi, bisa makan dulu nggak?
Adam lapar, Adam mau makan bakso.
Oh iya, Mami juga lapar.
Keluarga ribet, yang satu pengen makan, yang satu mau kenalan sama cowok.
Heh, kita teh harus cari cara gimana caranya nyelamatin si Edwin.
Udah, sekarang barang apa pun yang ada di sini kita bawa, kita jadiin senjata.
Saya akan mandikan yang paling gendut.
adam adam adam
Adam, Adam, Adam. Enggak, Tante. Adam kurus kok.
Ampun.
Om Edwin.
Itu nenek-nenek apa Mike Tyson sih? Kuat amat nyeret si Edwin.
Udah, Bella tenang Bella.
Bella tenang, Bella.

Bebek.
Bebek memanggil wek.
Tolong lepasin saya, Nek.
Mau mati nih.
Menghilang.
Aduh.
Si Edwin gede badan doang, dimandiin aja teriak-teriak kayak ayam sayur.
Anak-anak.
Tenang. Tenang ya, Mami akan berusaha untuk ngelepasin.
Tante, Adam lapar.
Adam, boleh gak ngomongin makanannya nanti aja?
Ntar kalau udah lepas, tante kasih nasi sebakul.
Iya, Adam, pikirannya makan dulu.
Nih, nanti kalau kita udah kabur dari sini.
Terserah deh kamu mau makan apa.
Aku lapar banget, Kak.
Emang kamu mau dimandiin sama nenek gayung?
Ih, aku sih mau.
Aku nggak mau. Aku maunya mandi sama Mami.
Udah, diem, diem, diem.
Iya, bantuin mami aku.
Iya, Dam, bantuin.
Aduh, aduh, aduh, aduh. Aduh, si Adam.
Dibuka dam talinya.
Jatuh kan sakit.
Adam gimana sih? Bukannya digigit malah diseruduk.
Maaf Tante, Adam nggak sengaja.
Di sini ada setan.
Saya belum mau mati nih.
Saya masih ini kan.
Saya kan bintang film, Nek.
Nenek mau minta tanda tangan atau foto selfie?
Tapi jangan bunuh saya, Nek.
Saya belum nikah nih.
Lepasin saya.
Anak-anak.
Lama banget sih kalian.
Mima makasih ya. Adam, kamu udah makan belum? Di sini. Hampir aja saya jantung.
Bu Ranti, tadi juga kita nyari Mas Edwin.
Tapi ndak nemu, malah nemunya sepatunya yang
Sekarang kita harus gimana dong? Tante, kita harus bantuin Om Edwin dulu. Ih, Bella, jadi
Kita harus ngelawan nenek gayung itu. Ih, serem. Kita harus cari bantuan, Kak.
Udah gak ada waktu.
Iya benar benar. Lagian.
Katanya dia mau ngenalin cowok ganteng-ganteng.
Aduh, dispenser sama tabung gas pelukan.
Mi bisa makan dulu nggak?
Adam lapar, Adam mau makan bakso.
Oh iya, Mami juga lapar.
Keluarga ribet, yang satu pengen makan.
Yang satu mau kenalan sama cowok. Heh.
Kita teh harus cari cara gimana caranya.
Nyelamatin si Edwin.
Sekarang barang apa pun yang ada di sini.
Jangan naik.
Jangan, Nek. Jangan, jangan, Nek. Jangan, Nek. Saya belum.
Mau mati nih. Eh.
jangan naik jangan
Oke, bareng-bareng ya pukulannya. 1, 2, 3.
Kabur, kabur, kabur.
Yuk, kita cabut.
Pokoknya kita harus ngejar nenek gayung itu.
Iya, Om. Cuma itu satu-satunya cara.
Ya, kita harus tangkap nenek gayung itu.
Kalau enggak, kita diteror terus.
Iya Om, aku juga udah tahu gimana caranya.
coba ngejar kita
Aduh.
Ketangkap, ketangkap. Rasain.
Kok suaranya kayak anak muda sih ya mah?
Nenek Gayung jadi ABG?
Mending kita buktiin aja, Win.
Buka Bu Ranti, buka, buka.
Buka. Ih, hah? Berarti Lana.
Asli Win, aduh main korowot wae banget batur.
Jadi selama ini nenek gayungnya tuh lo.
Edwin, kamu kenal?
Saya udah keluar duit banyak buat kamu.
Dan kamu janji akan bikin Edwin syuting.
Tapi apa kenyataannya?
Edwin malah kabur dari lokasi syuting.
Iya, Pak, ini saya juga lagi usahain.
Ingat ya, perjanjian kita bisa batal.
Gue bakal nakut-nakutin Edwin dan semua penduduk.
Biar nggak ada pilihan lagi buat main film ini.
Kenapa lu gak jujur saja sama gue dari awal?
Mendingan Om Edwin syuting aja.
Om tuh syuting kan.
Om, syuting.
Gue mau syuting film ini.
Iya, tapi dengan satu syarat.
Mereka semua ini harus ikut main film.
Iya, tentu aja, Win.
Apa pun yang lo mau, demi nebus semua kesalahan gue.
Selamat bekerja ya.
Terima kasih, Pak.
terima kasih pak
Terima kasih ya, Pak.
Silahkan ke lokasi.
Ternyata artis ya.
Pengen masuk TV.
Iya, Pak Produser.
Saya mbok dijadiin figuran gitu atau gimana kek?
Kelihatan jempolnya doang juga enggak apa-apa.
Yang penting masuk TV.
Ada sih peran.
Jadi apa, Pak? Jadi apa?
Jadi pematang sawah.
Atau jadi pohon?
Kalau pohon mah cocok tuh buat Bu Endang jadi pohon beringin.
Kelihatan dong mukanya Bu Ranti.
Gak apa-apa, yang penting subur.
Kalau ibu yang cantik ini siapa?
Boleh nggak saya menawarkan Ibu main film bareng Edwin?
Ternyata mata bapak teh nggak rabun.
Saya pikir kotokan.
Tahu aja kalau saya teh geulis.
Kira-kira kalau saya main film sama Edwin.
Teh perannya apa?
maaf saya sibuk
Jadi nenek.
Gayung.

aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Cukup.
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
aku mau pergi
Kan?
aku mau pergi
Maju.
aku mau pergi